Kasus prostitusi online yang melibatkan mantan finalis Putri Pariwisata Kalimantan Timur, PA, kian bergulir.
Dari pengembangan kasus, polisi telah menetapkan JL sang muncikari sebagai tersangka.
Nah, saat ini polisi juga masih memburu satu orang lagi yang diduga kuat terlibat jaringan prostitusi online.
Polda Jawa Timur kembali mengungkap kasus prostitusi online yang melibatkan sosok publik figur.
Nah, dari penggerebekan yang dilakukan di salah satu hotel di Batu Malang, Jawa Timur, polisi kemudian mengamankan 4 orang.
Terdiri dari PA yang merupakan penyedia jasa, kemudian YW seorang pekerja swasta asal NTB sebagai pengguna jasa, kemudian ada JL sebagai muncikari dan seorang sopir.
Setelah dilakukan pemeriksaan secara maraton, polisi hanya menetapkan JL sebagai tersangka. Sementara tiga lainnya berstatus sebagai saksi dan kini sudah dipulangkan.
Dari pengakuan tersangka, penghasilan yang didapatkan dari transaksi prostitusi online ini mencapai 16 juta rupiah.
Hingga kini polisi masih terus melakukan
Pendalaman karena diduga kuat.
Ada satu orang lagi yang terlibat dalam jaringan ini dan keberadaannya masih dalam pengejaran.
Bagaimana kelanjutan kasus dugaan prostitusi online di Surabaya, Jawa Timur? Sudah tersambung bersama kami melalui sambungan telepon.
Ada Kabid Humas Polda Jawa Timur, Kombes Pol Frans Barung Mangera.
Pak Frans, selamat sore.
Bukan sore, ini sudah.
Baik, Pak Frans.
Pak Frans, kita harus tanya dulu nih mengenai dugaan prostitusi online yang sekarang menjadi perbincangan di Surabaya, Jawa Timur, Pak Frans.
Perkembangannya sampai saat ini seperti apa?
Ya, kami laporkan dari Surabaya sudah malam, Mbak Puspa.
Jadi sudah malam ini berarti juga perkembangan prostitusi juga semakin malam ini juga semakin berkembang ya.
Artinya konteksnya adalah kasus yang kemarin.
Kita sudah menetapkan JL.
Dan ternyata JL ini hanyalah mucikari lapisan kedua.
Lapisan pertama yang kita kejar sekarang mobilitasnya tinggi.
Masih ada di luar provinsi.
Kita doakan saja ketika itu sudah kita ungkap.
Maka siapa-siapa yang terlibat di dalamnya dan menjadikan ini sebagai sesuatu sindikat akan terbongkar.
Nah, harapan kita memang dalam waktu dekat ini ya.
Karena itu salah satu kunci juga untuk membuka tabir ini.
Titik Pandoranya di situ sebenarnya.
Oke, jadi masih mengejar lapisan pertama dari prostitusi online ini begitu ya?
Iya, karena JL ini kan ternyata hanya lapisan kedua.
Dan dia mendapatkan bagiannya itu terendah dibanding daripada pertama.
Kalau dia mendapatkan 17 juta dari satu transaksi, berarti yang di atasnya itu mendapatkan lebih lagi.
Nah, sehingga memang kita melakukan pengejaran terhadap ini.
Kemudian PA sendiri sudah kita pulangkan wajib lapor.
Karena memang belum ada kita mendapatkan tindak pidana yang dikenakan kepada yang bersangkutan.
Dikarenakan hal hal yang menjerat yang bersangkutan sebagai masuk dalam sindikat prostitusi belum kami lakukan.
Kecuali nanti mungkin perkembangan perkembangan berikutnya.
Kalau ada novum baru ataupun fakta fakta yuridis baru akan kita sampaikan.
Seperti kasus public figure sebelumnya kan kita pulangkan juga.
Kalau kita berbicara soal kasus public figure sebelumnya yang juga mencuat di Polda Jawa Timur.
Apakah ada keterkaitan Pak Frans dengan prostitusi online yang ini?
Ya, prostitusi online berbeda ya.
Indikasinya kan sell dia.
Ya, sel-sel ini tidak dikendalikan oleh Ano, tetapi JL sendiri dikendalikan oleh prostitusi yang kita kejar ini.
Nah, dialah pusat daripada jaringan prostitusi yang kita kejar ini.
Nah, sehingga memang kita tidak fokus lagi pada JL karena sudah tersangka.
Kita sudah membuktikan bahwa prostitusi sudah terjadi.
Kita sudah membuktikan bahwa dia mendapatkan keuntungan dari situ.
Dan merupakan salah satu mata pencariannya.
Sehingga kita kenakan yang bersangkutan kepada pasal 506 terhadap mucikari.
Dan juga pasal 296 terhadap Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Mucikari yang pertama ini yang cukup besar ini.
Kita dapatkan. Nah, itu yang akan kita lakukan nanti pengembangan.
Karena semua data ada di sana.
Pa ini merupakan bagian dari situ, tetapi tidak signifikan.
Kita lihat bahwa kalau kita membongkar dari JL.
Oleh karena itu kita mohon sabar kepada semua publik ya.
Untuk melihat bahwa kasus ini ternyata sebenarnya adalah merupakan bagian juga yang harus kita selesaikan secara komprehensif.
Tapi kalau kita melihat dari dua kasus ini.
Dua-duanya menyangkut pautkan public figure.
Yang kemudian bisa terbongkar oleh Polda Jawa Timur.
Apakah dengan modus atau dengan adanya public figure ini jadi mudah terendus begitu?
Tidak juga ya.
Kita kan sebenarnya selektif prioritas nih.
Prioritas kita dalam cyber patrol adalah bagaimana sindikatisme terhadap prostitusi ini yang kita bongkar.
Kebetulan ada di dalamnya orang-orang yang mengatakan dia adalah public figure.
Nah, itu karena memang di dalamnya yang bersangkutan secara faktual memang ada di dalamnya.
Tetapi yang ingin kita katakan bahwa Polda Jawa Timur sebenarnya fokus pada sindikatisme mengenai prostitusi.
Keturunan Filipina yang melakukan mengorder seluruh.
Mengendorse seluruh anak-anak muda ya.
Anak anak muda yang cukup banyak ini, ratusan bahkan.
Model dan sebagainya.
Kemudian pelanggannya cukup besar juga Keiko ini.
Tetapi karena di situ tidak ada public figure yang cukup dikenal ataupun menjadi muatan yang cukup besar dalam publik.
Sehingga tidak terekspos dengan cukup besar Kiko ini.
Ini cukup besar, sangat besar malah kalau kami mengatakan.
Nah sayangnya memang kita lebih mementingkan kepada mereka-mereka yang menjadi yang sudah masuk ke media dan mengikuti berbagai kegiatan.
Sehingga ini yang menjadi besar terhadap kegiatan prostitusi ini.
Sebenarnya kegiatan yang sudah dibuka oleh Polda Jawa Timur lebih besar dibanding daripada JL, lebih besar daripada VA sebelumnya. Ini adalah.
Nah, yang kasus kali ini dikatakan PA menjadi korban.
Sebetulnya bagaimana proses praktek prostitusi online ini sehingga dikatakan PA ini menjadi korban supaya tidak menjerumuskan masyarakat lain yang juga bisa menjadi korban, Pak Frans?
Tanpa sepengetahuan PA, ini sementara ya.
Saya tadi mengatakan sementara kok belum ada kita menyimpulkan bahwa dia adalah korban.
Sementara dia adalah saksi dan wajib lapor PA ini.
Kalau korban itu adalah dia tidak mengetahui bahwa apa yang di endorse, apa yang di branding oleh seseorang yang katakanlah itu mucikari satu dan mucikari dua itu sepengetahuan daripada dia.
Berbeda dengan sebelumnya, kalau sebelumnya kan terus aktif dia.
Melakukan yang namanya publikasi, melakukan yang namanya endorse, branding terhadap dirinya.
Kalau di ini tidak, perbedaannya di sini tidak aktif melakukan branding dan endorse, tetapi di pihak yang satunya yang kemarin itu aktif, itu perbedaannya.
Kita tidak ragu-ragu menetapkan yang bersangkutan sebagai tersangka.
Nah, ini yang kita sampaikan.
Oke, jadi PA ini adalah saksi sampai saat ini, kemudian selain PA ada juga YW, seorang pekerja swasta asal NTB yang diduga sebagai pengguna jasa. Ini juga tidak ditahan, Pak Frans.
Tidak kita lakukan penahanan.
Nah, kami sudah menyampaikan ke beberapa ke ruang publik ya, bukan hanya ke media CNN ini saja.
Tapi ke semua media, kami tolong diberikan referensinya. Bila seseorang pemakai jasa daripada prostitusi mendapatkan hukuman di republik ini.
Konstitusinya mana? Regulasinya ada apa tidak? Berikan kepada kami, kami akan mempelajari dan kemudian menerapkannya.
Sayangnya sampai sekarang mulai dari kasus 2016 sampai dengan sekarang, Anda tahu kasus MZ yang di Jakarta public figure cukup terkenal juga tidak dikenakan kepada pemakainya.
Hal-hal yang berkaitan dengan itu semua.
Serupa dengan kasus FA yang juga tidak terungkap begitu ya pengguna jasanya.
Tidak ada, bukan tidak ada pasal, tidak ada regulasi yang menjadikan seseorang pengguna jasa itu mendapatkan juga hukuman dari konstitusi kita.
Kita masih menunggu ini, sampai dengan sekarang kita masih mencari di mana sebenarnya letaknya.
Dia bukan mucikari, dia tidak mendapatkan bagian daripada keuntungan.
Dia hanya mau melakukan membeli.
Dengan tanda kutip bahwa kepolisian tidak melindungi ini, sama sekali tidak.
Tetapi kalau ada memang regulasinya ya kita terapkan itu.
Sampai sekarang tidak ada.
Karena ini yang banyak dibicarakan oleh masyarakat.
Ada ketidaktahuan begitu ya, ketidaktahuan regulasi bahwa pengguna jasa tidak bisa dijerat begitu, Pak Frans.
Baik, terima kasih Kombes Pol Frans Barung Mangera, Kabid Humas Polda Jawa Timur sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia. Selamat malam.